Pernikahan tentu menjadi hal yang paling sakral dan dinantikan oleh banyak orang karena memulai sebuah kehidupan baru bersama pasangan yang kita cintai.
Biasanya dalam pernikahan, mempelai pria memberikan mahar kepada mempelai wanita berupa uang, perhiasan, atau seperangkat alat sholat.
Namun berbeda dengan yang diminta oleh 5 orang santriwati di salah satu ponpes di Kabupaten Purworejo yang melangsungkan nikah massal gratis.
Kelimanya meminta satu tusuk sate sebagai maharnya.
Namun bukan sembarang sate, sate yang dijadikan mahar merupakan satu tusuk sate kambing khas Winong yang menjadi ikon sate Purworejo.
Ya, karena Sate Winong itu memang dari dulu sudah sangat terkenal.
Sangat mahal. Jadinya untuk mensupport menjadi support itu sangat bagus.
Selain bermahar sate, lokasi pelaksanaan akad nikah juga direkayasa sedemikian rupa menggunakan krobong atau pikulan untuk menjual sate winong serta besek yang juga produk UMKM setempat.
Pernikahan dengan mahar unik ini juga pernah dilakukan oleh pasangan asal Probolinggo, Jawa Timur.
Yang baru menikah 3 pekan lalu.
Ya, Samsul Mukmin memberikan mahar sebuah linggis kepada istrinya tercinta, Sumiati.
Pemilihan linggis sebagai mas kawin bukan untuk bahan sensasi dan guyon semata.
Sebatang besi seharga Rp50.000 ini adalah wujud doa Samsul karena linggis dinilai sebagai simbol kekuatan yang tidak mudah patah dan bengkok.
Selain kuat, ya kokoh, buat apa saja kan.
Tidak gampang anu, rapuh, kuat gitu.
Ya buat rumah, buat bongkar apa aja bisa, saya siap kalau pakai linggis ini.
Nah, kalau kamu para ladies mau mahar apa dari calon suami kamu nih?
Bambang Jati Asmoro, Purworejo, Jawa Tengah.